Selain berdampak pada kereta bandara, kawasan wisata belanja di Blok M kembali bergeliat setelah beroperasinya moda raya terpadu atau MRT.
Pusat perbelanjaan yang tadinya sepi karena terdampak pembangunan MRT kini mulai ramai lagi.
Salah satunya adalah Blok M Plaza dan berikut informasinya untuk Anda.
Beroperasinya moda raya terpadu atau MRT berdampak positif bagi beberapa perbelanjaan di kawasan Blok M seperti Blok M Plaza, Jakarta Selatan ini.
Salah satu pusat perbelanjaan yang sempat tenar di tahun 90-an ini mengalami penurunan pengunjung selama pembangunan MRT.
Hal itu terjadi karena akses publik jadi terhambat oleh tiang-tiang dan bahan bangunan lainnya.

Tidak hanya dekat dengan stasiun, salah satu pusat perbelanjaan yang satu ini dia terintegrasi dengan stasiun MRT.
Maka tidak heran bahwa banyak sekali pengunjung yang memilih untuk datang kemari hanya untuk berbelanja atau sekedar jalan-jalan dan terutama makan siang.
Seperti Mei yang menyempatkan makan siang di Plaza Blok M dengan teman-temannya.
Buat Mbak sendiri nih, dulu sebelum MRT dibangun kira-kira sering nggak datang ke sini?
Buat ke sini agak susah ya, mesti naik Grab atau naik busway.
Tapi sekarang dengan adanya MRT lebih cepet banget.
Jadi kayak tadi kita cuma naik berapa menit gitu udah nyampe Blok M.
Jadi enak banget sih.
Dan stasiunnya kan pas di depan sini, jadinya lebih cepat sih.
Pihak pengelola mengakui kehadiran MRT berdampak pada peningkatan jumlah pengunjung.
Mungkin Ibu bisa cerita nih.
Ini sejak MRT ini selesai dibangun, kira-kira pengunjung bertambah atau gimana, Bu?
Waduh, pertamanya banyak banget.
Puji Tuhan deh.
Jadi yang biasanya tiap hari itu sekitar 8.000, sekarang sudah mencapai 18.000.
Ya, nah kayak kemarin hari besar, hari Minggu datang.
Pokoknya hari besar lah.
Itu bisa 20.000 ke atas loh.
Kalau misalnya untuk
Nah, kira-kira kalau weekdays kayak gini banyaknya orang pada ke mana sih, Bu?
Kebanyakan mereka makan siang ya.
Terutama yang dari perkantoran Sudirman Thamrin.
Pusat perbelanjaan lain yang juga berada dekat stasiun MRT adalah Blok M Square.
Walaupun tidak terintegrasi langsung, salah satu pusat perbelanjaan yang satu ini juga tidak jauh dari pintu timur MRT.
Hanya berjalan sekitar 5 sampai 10 menit dengan jarak sekitar 500
Meter Anda bisa sampai.
Pujasera Blok M Square juga selalu dipenuhi pekerja kantor saat jam makan siang.
Selain pekerja dari luar kawasan Blok M, pengunjung umumnya adalah para pekerja yang bekerja di sekitar Blok M Square.
Karena ini dekat dengan lokasi kantor, jadi memang setiap kali makan siang ke sini.
Karena pilihan makanannya banyak.
Bagi pemilik gerai makanan, beroperasinya MRT membuat jumlah pengunjung mengalami peningkatan khususnya pada akhir pekan.
Kalau untuk hari libur emang banyak kita customer, tapi untuk hari kerja masih belum, mungkin karena belum banyak penggunanya gitu.
Tapi untuk waktu uji coba berapa satu minggu yang kemarin, itu benar-benar kita membludak gitu loh, sampai kita sendiri kewalahan.
Dengan semakin mudahnya akses ke daerah Blok M, banyak pelaku usaha yang berharap.
Agar daerah ini kembali ramai baik saat akhir pekan maupun hari biasa. Diana Syarah.